Oh, terus terus.
Lu jambret tasnya.
Lu lari ke gua.
Lo tabrak gua.
Gue ambil tasnya.
Terus lu lari yang jauh.
Lu belum pernah pacaran ya, Bang?
Cara tuh norak tau gak?
Jadul tau nggak ah?
Yang bener nanamnya.
Jangan ditumpuk asal-asalan.
Tadi katanya disebar.
Tapi bukan sembarang sebar.
Supaya tumbuhnya itu subur.
Iya, tapi tadi mak ngasih taunya itu.
Gua lakban mulut lu.
Lu mau mata-matain gue ya?
Saya kan tinggal di sini, Mak.
Nggak usah dimata-matai.
Punya rumah malah tinggal di.
Bye.
sebelum pr duty
Ya terserah lu.
Mak, saya mau ke depan dulu.
Boy, sini bentar.
Lu lari ke gua.
Lu belum pernah pacaran ya, Bang?
Cara tuh norak tau nggak? Jadul tau nggak? Ah.
Anaknya Cing Eha yang di Tanjung Priok siapa namanya?
Itu yang jempolnya bengkak. Oh iya, si Unang. Iya, Unang jempol.
Empotnya mau pesan souvenir yang harga berapa?
Mau ngalahin pesta anaknya si Mila.
Mpok, si Andri teh gak jadi nikah.
Gak jadi tuker cincin.
Itu kelebihan yang tidak bisa ibu dapatkan dari tempat lain.
Produk kamu bagus, tapi saya belum perlu.
Memang banyak yang bilang mereka belum perlu.
Tapi ini bukan untuk penyagaan saja, Bu.
Ini hadiah untuk buah hati ibu.
Sudah nggak ada?
Oh, nggak selalu, Bu.
Produk kami ini bisa ibu klaim di akhir tahun kontrak polis.
Oh, gitu ya?
Makanya kagak usah sok.
Emang dipikir mereka tuh siapa?
Bukan ditolak, Mpok.
Tapi cewek itu teh bukan pacarnya si Andri.
Itu teh cuman karang-karangannya Maipah aja.
Sekarang malu tuh mereka tuh ketahuan kalau ngarang-ngarang.
Maipah mah malah seneng.
Maipah bilang.
Makan tuh jebakan Batman gue.
Supaya si Andri teh lepas dari si Selvi.
Gitu kata Maipah.
Sama aja dong dengan produk lain.
Oh, sangat berbeda, Bu.
Di tempat kami, ibu tidak harus menunggu satu tahun setelah akhir polis.
Tanpa ada kesulitan sama sekali.
Cari pacar itu nggak perlu yang ganteng.
Yang penting setia.
Pegel pacaran sama yang ganteng itu.
Jangan nih, makan dulu lah.
Lu udah dibawain tunangan lu juga.
Sekarang aja males.
Ntar juga kalau udah nempel hatinya rajin.
Tapi saya ada kemungkinan pindah ke luar negeri.
Makanya ini sangat cocok sekali untuk ibu.
Ini bisa Ibu klaim di seluruh dunia.
Mulai dari asuransi kesehatan dan lain-lainnya.
Kebetulan perusahaan kami bekerja sama hampir dengan seluruh rumah sakit ternama yang ada di dunia.
Ini kelas diamond, Bu.
Setia dan tajir kayak tunangan lu, Sel.
Hidup yang indah.
Tadi tunangan Selfie bawa makanan ya?
Masih ada nggak?
Ah, parah lu.
Yaudah nih, ambilin punya gue aja, gue gak mau kok.
Alhamdulillah rezeki anak soleh.
Bukannya nama bapak lu Hamdun.
Kalau memang ibu tidak percaya, ibu bisa langsung masuk ke website kami.
Ibu bisa lihat di situ rumah sakit mana saja yang bekerja sama dengan perusahaan kami di tiap-tiap negara.
Dan ibu bisa langsung lihat review dari para customer kami tentang pelayanan kami selama ini.
Jangan cuma manis di mulut aja, Mas.
Nanti tahu-tahu saya ditinggalin.
Saya nggak cuma cari customer, tapi saya juga cari saudara.
Kamu tuh cerdas ya.
Yaudah kalau gitu nanti saya urus transferannya ya.
Terima kasih.
Iya.